Pemerataan akses infrastruktur digital di Papua sebagai daerah terdepan, terluar, tertinggal, Melakukan.
Terus diupayakan guna mempercepat transformasi digital Indonesia. Pengawasan terhadap pimpinan sudah lebih baik lagi. Dan yang
Sebelumnya, Kementerian Kominfo menargetkan pembangunan infrastruktur BTS 4G di Papua.
sebanyak lima dua ratus empat selama dua ribu dua puluh satu dua ribu dua puluh dua
Namun sulitnya akses transportasi hingga situasi keamanan di Papua yang tak menentu.
Membuat sebagian BTS yang sudah dibangun belum seluruhnya dapat on air.
Seperti di Kabupaten Paniai yang baru memiliki dua menara yang on air.
Dari total 19 lokasi BTS yang sedang dalam pembangunan di 6 kecamatan.
Karena kita berada di Kabupaten Paniai, itu rencananya di sini akan dibangun 19 lokasi.
Bukan rencana ya, sudah dalam pembangunan di 19 lokasi.
Salah satunya di Desa Bibida ini.
Nah, rencananya mungkin dalam waktu dekat.
Kita akan mensupport masyarakat agar lebih cepat pembangunannya.
Kalau dari sisi tower dan powernya seperti yang dilihat sendiri itu sudah oke ya.
Nanti tinggal pembangunan BTS-nya sehingga VSAT-nya masuk.
Sehingga akan on air dan bisa dinikmati oleh masyarakat sekitar dengan cepat.
Kita berharap dari bapak-bapak TNI Polri agar terus membantu kita, membantu pengawalan.
Anggota Komisi 1 DPR Dapil Papua Yan Permenas Mandenas mengatakan,
Akan mendorong pembangunan instalasi.
Jaringan listrik dan akses internet di pedalaman Papua.
Termasuk di Paniai di wilayah adat Mepago.
Yan berharap masyarakat dapat segera merasakan manfaat dari kemudahan akses internet.
Tinggal bagaimana fasilitas yang sudah dibangun.
Kita berharap masyarakat bisa jaga dan rawat ya.
Sehingga fasilitas ini bisa berfungsi untuk mendukung aktivitas masyarakat di wilayah.
Pegunungan khusus wilayah Mepago.
Nah, hal lain memang kita berharap dengan adanya listrik.
Hasil-hasil pertanian masyarakat juga bisa diekspos ya.
Jadi semua juga bisa dipasarkan.
Baik dengan menggunakan media online.
Maupun bisa melakukan promosi terhadap berbagai macam potensi-potensi yang ada di wilayah sini.
Diperlukan kerjasama pemerintah pusat dan daerah.
Dan dukungan masyarakat.
Agar masyarakat pun dapat segera merasakan manfaat layanan telekomunikasi di Papua.
Dwi Ari Prastantyo.